Meski masih di tengah pandemi virus corona,
Serta masih banyaknya warga yang dirawat lantaran positif COVID-19 di Majalengka.
Sekolah Dasar Sumber Kulon 1 Kecamatan Jati 7 Majalengka, Jawa Barat.
Sejak Senin kemarin mulai melaksanakan kegiatan belajar secara tatap muka.
Kondisi ini dilakukan setelah banyak orang tua murid yang mengeluh sistem pembelajaran daring.
Selain tidak seluruh muridnya memiliki ponsel pintar,
Faktor terbatasnya ekonomi orang tua juga menjadi kendala proses pembelajaran secara daring.
Banyak murid mengaku senang dapat belajar di sekolah.
Setelah lebih dari 4 bulan melaksanakan kegiatan belajar di rumah masing-masing.
Kepala Sekolah SD Sumber Kulon 1 Durahim mengaku terpaksa melakukan kegiatan belajar secara tatap muka.
Karena banyak orang tua murid kesulitan dengan sistem belajar online.
Dan kami ingin tetap anak mengenyam pendidikan, belajar.
Karena keluhan masyarakat banyak sekali.
Dia belajar secara online atau secara Android.
Karena masyarakat tidak semuanya memiliki HP.
Apalagi di kalangan masyarakat yang rendah.
Yang petani buruh.
Jangankan beli HP, untuk makan sehari saja udah terter-ter.
Meski telah melaksanakan pembelajaran secara tatap muka,
Pengelola sekolah tetap menjalankan protokol kesehatan.
Seperti halnya menggunakan masker dan cuci tangan.
Serta jaga jarak saat kegiatan belajar.
Yanuar Aditya, Majalengka, Jawa Barat.